Aja lu, lu ngibul lu kerjaan lu. Buruan balikin angkot gua, cepat. Balikin lo.
Bebasin Papa sekarang juga, Om.
Bebasin papa kamu.
Nggak semudah itu, Lia. Enggak.
Tadi kan Om bilang.
Saya akan tetap sekap papa kamu.
Sampai saya benar-benar yakin.
Ranti nggak pergi-pergi lagi.
Om tolong ingat sama janji Om.
Om bakal bebasin Papa.
Kalau ibu udah pergi dari rumah, ya kan?
Sekarang ibu udah pergi dari rumah.
Dan saya udah suruh ibu pulang kok.
Ibu sekarang pergi.
Lia nggak mau lihat muka ibu lagi.
Tia bener mau ibu pergi.
Bener Lia mau ibu pergi?
Jangan benci sama Lia ya.
Mutiaranya bagus banget, Kek.
Tapi kakek ngapain ngasih Lia kerang mutiara kayak gini?
Kerang mutiara ini ibarat hidup kita, Lia.
Kulit kerang mutiara yang keras.
Bagaikan cobaan yang keras dalam hidupan kita.
Sekeras apa pun tantangan.
Cobaan dalam hidup kita.
Pasti ada hikmahnya.
Dan hal-hal yang indah pada waktunya.
Seperti mutiara-mutiara yang indah.
Yang penting kita harus kuat dan sabar, Li.
Tapi yang paling penting,
Lia udah ikhlas kok sekarang.
Ini semua demi keselamatan ibu.
Tapi sekarang Lia lebih mikirin Papa, kek.
Titipkan papamu pada Allah, Lia.
Allah nggak pernah tidur.
Selalu ada bantuan dari Allah terhadap hambanya yang teraniaya.
Yang penting kita harus berdoa, Lia.
Karena doa kita adalah kekuatan buat papamu.
Ini buat apaan? Loh. Kek. Kakek. Ya Allah.
Pertemukan kembali hamba dengan papa hamba. Berikanlah kami petunjuk.
Mer, habis ini kita cari papa ya. Iya, Li. Tapi
walaujamin akter kita jadi ibadah yang punkal
Bener-bener lu bocah lu ya. Awas lu. Lu gua kejar lu. Awas lu.
Kena lu ya, dapat lu.
Mau ke mana lu? Mau ke mana? Lepasin. Hah? Diam nggak lu? Diam nggak? Iya, pergi ya. Lari. Messi, cari papa sana lari. Lepasin gue, lepasin nggak? Iya, pergi. Lari. Cari papa ya. Iya. Lari cari papa. Ini anak mau gue. Eh, sini lo. Cepat. Lari ya. Lepasin gue. Wah.
hanya engkau lah yang mempunyai kuasa ya allah
Kalian aja lah, mau diapain kan ini mobil.
jauhkanlah dia dari bahaya ya allah
Pak. Ah, kamu kira saya udah makan apa? Sana. Hati kamu busuk.
Busuk. Kamu dengki, kikir. Saya cuma minta.
Sedikit, sedikit. Kok kamu malah menghina saya?
Sih? Dasar kakek tua, hina. Sana kamu. Lihat deh, gara-gara
Kamu semua. Pergi sana kamu. Aku mana ya? Papa mana sih, Pak? Aku harus kuat. Aku

Juan, Ranti, aku harus kuat demi kalian. Andai aku bisa minum obat itu. Andai aku bisa minum obat itu. Papa! Dri, kita harus

Juga nggak tahu deh, yuk. Pokoknya yang jelas, kita tuh harus nyari Om Yos deh, ya. Mana? Bang, tadi di sini nih. Gila banget sih, ngilang lagi kali ya.